Kasus jemaat gereja yang dibubarkan saat sedang beribadah di Lampung terus menjadi sorotan publik. Ketua RT setempat mengatakan bahwa bangunan yang digunakan belum mendapatkan izin, sementara pihak gereja justru mengatakan.